Yang bilang lu pelacur siapa?
Wanita ini langsung mengamuk dan protes kepada awak media.
Karena dinilai telah mengabaikan protokol kesehatan.
Yang temukan petugas Satpol PP Jakarta Barat.
Di CMC Karaoke Dangdut Taman Sari, Jakarta Barat pada Sabtu dini hari.
Bahkan ia sempat merebut paksa kartu identitas dirinya.
Saat tengah dilakukan pendataan oleh petugas.
Hingga sempat membuat petugas naik pita.
Lantaran wanita tersebut juga membentak petugas.
Aksi protes lainnya juga dilakukan sejumlah pengunjung.
Hingga pemain musik bar saat petugas meminta.
Agar seluruh alat sound system dikeluarkan dari panggung.
Tugas menemukan sejumlah pelanggaran protokol kesehatan.
Seperti banyak yang tidak memakai masker.
Serta kapasitas pengunjung yang tidak sesuai aturan.
Pertama jam telah melebihi jam operasional.
Ada pengunjung yang cukup banyak.
Lebih dari kapasitas 50%.
Dan yang ketiga, mereka tidak mematuhi sarana protokol kesehatan.
Memiliki petugas-petugas yang bisa bertanggung jawab dalam.
Pengawasan penegakan protokol kesehatan. Oke.
Selain itu, sejumlah pengunjung dan karyawan.
Telah melanggar protokol kesehatan.
Dan diberikan sanksi administrasi.
Jika tempat hiburan ini masih membandel,
Petugas mengancam akan melakukan penutupan secara permanen.